Ustadz, ini keadaannya kita lagi genting, lagi darurat ya.
Kita harus menemukan Cecil sama Haikal segera.
Kalau mereka kenapa-napa gimana?
Aku benci kamu.
Iya.
Itu namanya sungguh.
Eh, Sobri, Lukman, justru Haikal itu lagi nolongin Sisil.
Iya, betul tenan kata Asun. Kamu tuh jangan sok-sok tahu.
Tahu.
Kayak ada suara yang minta tolong.
Ayo coba kita keluar, kita keluar.
Mana Dul eh?
Gak tahu sih, Bos.
Waduh, mana luas bener lagi nih kebon.
Siapa yang minta tolong tuh?
Gak ada materi apa?
Udah kita lagi panik.
Suara apa tuh?
Iya, yang lagi diem siapa ya?
Kenapa aneh salahin?
Yang diem harus keliling.
ini keadaan lagi genteng
Ini keadaan lagi genting. Genting. Jangan ribut, jangan berantem, mending kita cari sumber suara itu.
Assalamualaikum.
Ngapain teriak-teriak?
Suara aneh.
Ada yang minta tolong tuh.
Aduh. Tenang, tenang, tenang, tenang.
Tarik nafas dulu.
Waduh, Sobri.
Si penculik itu.
Aduh, aduh, aduh.
Tunggu dulu deh.
Kamu bisa gak sih?
Daripada kalian berantem terus gitu ya.
Kamu gak kasihan sama Haikal?
Dia tuh udah diculik sama penjahat.
Lah terus kok dia kenapa-napa?
Aduh.
Kasian tenan tuh.
Bener banget tuh apa kata Ismail.
Besok tau nggak?
Aku tuh bakal dihukum.
Lah suruh bersihin.
Padahal kan aku tuh.
Takut sama kambing.
Lu orang takut ya sama kambing?
Lu takut sama kambing.
Kasihan deh lo, kasihan deh.
Hei hei hei. Siapa dia?
Belum lelah. Mau capek? Mau lelah? Iya banget. Sekarang juga kalian lari keliling penginapan 57 kali.
Itu bukan capek, tipes ntar. tapi Aduh, aduh, aduh. Jangan kebanyakan aduh, aduh, aduh. Sekarang mendingan.
Masuk kamar ya, pada istirahat. Jangan ada yang keluar, jangan ada yang ke mana-mana. Kenapa? Ada.
Musim baru selain musim rambutan. Ini musim penculikan. Ngeri. Lebih ngeri loh. Itu. Ayo masuk. Kita masuk, Ustaz.
Doain ya Ustaz, semoga nggak keculik kita ya. Iya. Ya, makanya Enggak. Sama ada aneh-aneh udah aman. Tutup pintunya. Heran sama anak-anak ini nggak bisa diatur banget sih. Iya, anak.
Anak zaman sekarang. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ustaz, saya lupa.
Saya mau ngomong. Iya. Jadi begini, biar lebih efisien lagi, bagaimana kalau kita bagi menjadi dua kelompok? Ya, baik.
Saya sama Pak D itu kita mencari ke daerah timur, Pak D. Nah, untuk Ustadz Zaki, Ustadz Musa dan Bedul.
Mencari ke bagian daerah barat biar lebih cepat ketemu si Haikal Protes Pak Ustadz. Saya mohon dengan sangat, Ustadz.
Jangan masukkan saya satu kelompok dengan Ustadz Zaki. Ini nyebelin, nyebelin.
GR, GR, GR. Eh, siapa juga yang mau satu tim sama ente? Eh, aneh satu tim sama ente, aneh rugi dunia dan akhirat.
Sakit hati korban perasaan Ustadz. Baper sih. Aduh, aduh, aduh, aduh, pokoknya nih ya. Aneh mau ikut.
Apa kata bos aneh? Bos aneh ke kanan, aneh ke kanan. Bos aneh ke kiri, aneh ke kiri. Bos aneh makan, aneh kagak makan. Setia, setia. Setia, lapar ntar. Kok gitu? Asam lambung yang ada.
setia setia setia laper ntar
Empang nyemplung juga dong. Kagak dong. Ya udah gini gini gini gini gini. Ustadz, ini keadaannya kita lagi genting, lagi darurat ya.
Kita harus menemukan Cecil sama Haikal segera. Kalau mereka kenapa-napa gimana? Ayo. Aku benci kamu.
Lagi Pakde ngapain di situ sih?
Ya udah saya ke sana.
Bercanda mulu Pak Ustadz.
Saya nggak bercanda, saya mau cari anak-anak, Pak De.
Lu tahu lagi nyari orang.
Lagian Pakde ngapain sih kita harus nyari ke hutan, Pakde?
Pak Ustadz, kalau anak hilang nyarinya ke hutan.
Kalau mall pada main-main, bercanda.
Tapi kan hutan itu luas, Pakde, besar.
Pak Ustadz, di mana mana hutan itu luas.
Kalau kecil namanya Taman Puring.
Pak Ustadz.
Apa sih, Pak De?
Ada yang nginjek kaki Pakde.
Astagfirullahalazim, Pak De.
Pakde kakinya tuh gak ada yang nginjek.
Tapi Pakde nginjek kaki Pakde sendiri.
Maaf Pak Ustadz, saya takut.
Kok serem begini, Pak Ustadz?
Ane sih nggak habis pikir sama si Haikal ya.
Anak-anak kecil yang lain punya hobi kan enak-enak ya.
Berenang, main bola, main basket.
Ini hobi cari masalah.
Tadi dilepasin kambing di peternakan.
Sekarang apa diculik.
Kan kita sebagai ustadz harus bertanggung jawab.
Ustadz Zaki berisik.
Dari tadi nyerocos aja tuh, ha?
Kayak knalpot bemo, tau nggak?
Lagian siapa suruh nempel-nempel sama aneh?
Maunya deket-deket aja. Udah jauh-jauhan ke sono.
Ustadz ke kiri, aneh ke kanan.
Lagian siapa juga mau deket-deket.
Lagian saya ini masih punya wudhu.
Emang ini mahram?
Kan mahrum itu kan perempuan berarti kan? Iya.
Cuma perempuan yang doyan nyerocos.
Mulut gunanya buat apa?
Kalau saya buat makan.
Karena di hutan ini yang denger omongan Ustadz itu bukan cuma saya dan Bedul.
Siapa ya Ustadz? Ini hutan belantara.
Hutan rimba. Gak ada siapa-siapa lagi di sini selain kita.
Justru itu karena ini hutan belantara. Selain saya Sabedul, yang dengar ada satu lagi.
Hah? Ingat, saya masih punya wudhu loh.
Iya, ini juga males.
Ini beneran nih.
Aduh, aduh si bos Ustaz Musa.
Malah pelukan di situ.
Ini keadaan lagi genting.
Bukan cari Haikal sama si.
Aduh, mana ada lagi ditinggalin.
Tugas kita itu nyari Haikal sama si Cecil.
Bukan asik-asik di hutan.
Ayo buruan cari mereka.
Mana sih mereka?
Udah mana hutan lagi sepi.
Aneh udah ditinggalin.